Setelah terkuaknya praktik pungli di bagian perizinan Kementerian Perhubungan,
Selasa lalu, Menteri Perhubungan Budi Karya Samadi memastikan operasi pemberantasan pungli.
Yang diinstruksikan Presiden akan langsung berjalan di kementeriannya.
Minggu siang, Menhub mengumumkan pembentukan Satuan Tugas atau Satgas Operasi Pemberantasan Pungli.
Pembentukan Satgas tersebut menggandeng Indonesian Corruption Watch atau ICW.
Dan Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI.
Menhub menyatakan operasi pemberantasan pungli langsung berdampak termasuk membuat pegawai berhati-hati.
Dalam bersikap terutama terkait pelayanan ke masyarakat. Terkoordinasi, tetapi kita independen. Jadi kita bisa melakukan kegiatan tanpa
Melaporkan, karena kita pikir dengan kita didampingi oleh ICW dan YLKI, kita punya suatu independensi dan punya legitimasi untuk melakukan. Dan toh apa yang kita lakukan itu transparan, tidak kita membabi buta dan semua orang dicurigai, tidak.